Sebuah inovasi cerdas diciptakan seorang montir bengkel mobil di Mojokerto.
Berawal dari mertua yang sakit, Muhammad Sobirin berhasil menciptakan kursi roda yang bisa dikendalikan dengan smartphone.
Mesin penggerak kursi roda elektronik ini pun dibuat dengan biaya yang cukup terjangkau dan semua komponennya bisa didapat dengan mudah.
Dengan smartphone. Konsep yang digunakan pada kursi roda diadopsi dari rangkaian mesin mobil metik yang biasa ia kerjakan. Dengan menggunakan motor dinamo sebagai tenaga penggerak, Sobirin mengkombinasikan pemancar Bluetooth dan wireless dengan aplikasi remote virtual yang ada di ponsel Android.
Idenya bermula dari kondisi mertuanya yang menderita stroke dan mengalami kelumpuhan akhir-akhir ini.
Sobirin kemudian mendapat ide membuat kursi roda elektrik agar mertuanya bisa kembali beraktivitas.
Untuk membuat inovasi kursi roda elektrik cukup mudah.
Karena komponen yang digunakan bisa didapat di toko-toko spare part mobil dan biayanya juga terjangkau.
Ide awal saya gerakkan kursi roda dari handphone.
Pertama kali karena kita saat ini tiap hari selalu dekat dengan handphone.
Kendala waktu itu adalah orang tua saya, dia sudah kena penyakit stroke, jadi dia nggak bisa jalan dengan.
jadi saya berinisiatif gimana kalau kita gerakan pakai handphone

kerasi kursi roda elektrik yang terkenal di kursi roda elektrik
Sepeda elektriknya sempat tampil dalam sejumlah lomba dan pameran di beberapa wilayah seperti Yogyakarta, Bali, dan Mojokerto sendiri.
Berkat ketekunannya, Sobirin mengaku sudah mendapat banyak pesanan dari Dinas Kesehatan Provinsi Jawa Timur.